Sampah berserakan di Jalan Tol Brebes, Jawa Tengah.
Sampah dibuang sembarangan oleh pedagang asongan dan pengguna jalan tol.
Agar sampah tidak semakin banyak,
Petugas mulai melarang warga berdagang di badan jalan tol.
Senin siang, petugas mendatangi warga yang berdagang di ruas jalan tol Brebes.
Ia meminta mereka berhenti berjualan karena mengganggu pengguna jalan.
Dan bisa mengancam keselamatan.
Para pedagang pun pergi dan meninggalkan sampah yang berserak di sepanjang jalan tol.
Sampah kebanyakan terdiri dari sisa pembungkus makanan dan minuman yang dijajakan.
Selain pedagang, banyak juga pemudik yang membuang sampah sembarangan.